Sebelumnya pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT892 dari Makassar menuju ke Gorontalo tergelincir di Bandara Jalaluddin, Gorontalo pada Minggu sekitar pukul 18.35 waktu Indonesia Tengah.
Dan akibat insiden ini sejumlah penumpang sempat panik, bahkan ada yang pingsan. Untunglah tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Panikan ratusan penumpang sempat terlihat saat pesawat Lion Air mengalami kecelakaan di Bandara Jalaluddin, Gorontalo.
Pesawat yang memuat 174 penumpang dan 7 kru ini mengalami kecelakaan saat akan mendarat dengan kondisi hujan deras.
Menurut sejumlah penumpang, saat akan mendarat di runway bagian utara, pesawat tergelincir hingga menuju ke ujung bagian selatan bandara.
Kepanikan pun terjadi, sehingga beberapa penumpang mengalami benturan, bahkan ada yang sampai pingsan.
Namun pesawat bisa berhenti walau dengan kondisi sayap bagian kiri sudah berada di luar landasan.
Hingga menyentuh rumput bandara.
Akibatnya, penumpang terpaksa keluar dari pintu darurat bagian kiri pesawat.
Dia landing kabut, dia paksa. Paksa ya? Iya. Saya.
Kaget itu sayapnya sudah di tanah. Sempat mutar, Pak? Mutar-mutar di... Kalau mutar enggak ada. Enggak. Enggak ada. Langsung landing? Iya, enggak ada mutar. Siapa bilang mutar? Enggak ada. Enggak ada. Terus saya bangun kok. Ada pemberitahuan nggak kalau... Begini, saya tadi mau turun, tiba-tiba enggak ada tangga.
Saya macam dibulat begitu, nolong ibu itu, tiba-tiba ada yang belakang hantam saya di belakang.
Saya sudah tidak tahu apa-apa.
Panik tadi, Pak?
Ya panik, Pak. Iya.
Petugas, pegawai bandara, dan pegawai maskapai penerbangan melakukan pengecekan terhadap pesawat yang tergelincir.
Hingga Minggu malam, pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan.
JT892 dari Makassar menuju Gorontalo yang tergelincir di Bandara Jalaluddin Gorontalo belum bisa dievakuasi.
Ya, dan menurut keterangan dari otoritas bandara, petugas masih akan menunggu peralatan yang akan datang dari Makassar untuk menarik badan pesawat Lion tersebut.
Penumpang semua bisa dievakuasi.
Jumlah penumpang 174 pak.
Kemudian krunya 7.
Memang tadi ada yang pingsan mungkin karena kaget.
Langkah yang sudah kita lakukan, tadi itu kan ada terguras itu tanah-tanah itu masuk ke landasan, sudah kita bersihkan.
Kemudian kita sudah koordinasikan sesuai dengan prosedur.
Pesawat ATR akan datang untuk membawa dukungan salvage untuk mendukung untuk mengevakuasi pesawat tersebut.
Jadi tidak ada penerbangan.
Penerbangan dari dan ke Gorontalo sementara kita alihkan ke Manado.
Berapa jam, Pak?
Tergelincirnya pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT892 dari Makassar menuju ke Gorontalo.
Mengakibatkan sejumlah penerbangan, baik kedatangan maupun keberangkatan di Bandara Jalaluddin Gorontalo dibatalkan.
Dan pihak maskapai pun harus mengembalikan uang pembelian dari para penumpang.
Telah terjadi peristiwa tergelincirnya pesawat Lion Air dari Makassar menuju Gorontalo.
Pada Minggu malam sejumlah penerbangan terganggu, bahkan dibatalkan.
Penumpang pun tampak kecewa karena tidak bisa berangkat ke tempat tujuan.
Bahkan sempat terjadi ketegangan di loket milik
Lion Group, sejumlah penumpang memprotes dan meminta pihak maskapai mengembalikan uang mereka karena tidak bisa berangkat.
Dikasih balik sih refund tiket. Ibu mau berangkat ke mana, Bu? Saya mau ke Manado. Manado ya? Iya. Batal, batal jadi. Udah tahu batal, ditanya lagi. Kecewa enggak, Bu? Jangan ditanya, Mas, tadi kan udah lihat saya marah-marah di situ. Saya harusnya dengan pesawat Garuda tadi. Jam berapa? Ini yang Wings saya ngurusin buat pegawai saya besok pagi. Tapi kan udah pasti nggak bisa berangkat. Karena dibilang kan itu paling kurang 3 hari apa 5 hari deh. Nggak ada penerbangan katanya.